Dari gegap gempita World Cup, kita beralih ke informasi otomotif.
Indonesia International Motor Show 2018 menghadirkan puluhan koleksi mobil Volkswagen.
Beetle atau yang lebih dikenal dengan VW Kodok.
Berbagai model mobil antik ini dipamerkan dan dilombakan dalam Beetle Battle.
Untuk meraih predikat sebagai 10 mobil VW Kodok terbaik.
Ajang Beetle Battle dalam Indonesia International Motor Show 2018.
Diikuti oleh 15 klub dengan 80 unit mobil VW Kodok.
Sejumlah kriteria penilaian harus dipenuhi para peserta.
Untuk mendapatkan predikat sebagai 10 mobil Volkswagen terbaik.
Di antaranya adalah jenis VW yang dimiliki dan bagaimana pemilik mobil dapat memelihara.
Dan melakukan restorasi terhadap mobil VW klasik yang dimilikinya.
Komunitas pecinta mobil VW di Indonesia percaya akan terus eksis.
Mengingat jumlah mobil antik ini masih lumayan banyak tersebar di daerah-daerah.
Suku cadangnya pun sudah dibuat dengan berbagai modifikasi.
sehingga lebih banyak yang diperlukan
lebih mudah diperoleh
Dan ternyata Jaksa Agung Republik Indonesia Muhammad Prasetyo.
Adalah salah satu pecinta mobil VW Kodok.
Banyak, di mana-mana ada. Dan kadang-kadang sering kali kita saling tukar dari sama teman, ya kalian punya apa, saya punya apa, ditukarkan. Dan bahkan untuk yang sudah sangat tua, itu sering kali pemiliknya harus hunting dulu, bisa ke mana-mana. Bahkan harus sampai ke Thailand, sampai ke Vietnam, ya, sampai ke Jerman.
Sudah ada produser lapangan kami Angga Dwi Putra di lokasi.
Angga, ada keseruan apa nih di area outdoor IIMS tahun ini?
Apalagi agenda IIMS yang menarik yang sekiranya bisa membuat saya.
Dan juga warga Jakarta lain untuk datang ke sana.
Ya, saya tidak terlalu bisa mendengar jelas suara Anda, Yuda.
Tapi memang yang jelas keseruan dan juga kegembiraan.
Di ajang International Indonesia Motor Show.
Tidak hanya di dalam area JIExpo Kemayoran saja.
Namun di area parkir atau di area sirkuit biasa disebut.
Di dekat dengan Gate H ini juga ternyata amat sangat ramai.
Dan juga banyak dikunjungi bukan saja oleh laki-laki.
Kemudian juga.
yang tua maupun muda, namun juga keluarga.
Saya melihat ada banyak keluarga di sini yang ikut menyaksikan.
Beberapa kegiatan yang ada di area outdoor.
Di antaranya seperti yang tadi sudah Anda sampaikan bahwa betul ada
Beetle Battle atau sebuah kompetisi di antara di VW-VW kodok seperti itu.
Dan tadi juga VW-VW kodok yang sejak pagi tadi sudah dinilai oleh tim juri.
Kemudian juga tadi sempat berkeliling di
Area IMS ini untuk konvoy.
Dan nanti pada pukul 18.30 rencananya akan diumumkan 10 VW Kodok terbaik.
Yang dinilai dari berbagai macam aspek.
Mulai dari orisinalitas, kemudian juga performa mobil.
Karena memang yang dilihat bukan hanya interior ataupun luarnya saja.
Tapi juga mesinnya.
Jadi ini masih harus bisa dipakai oleh sang pemilik.
Jadi artinya ini akan kita lihat nanti pukul 18.30.
Siapa yang akan memenangkan Beetle Battle dari sekitar 42 hingga 50 peserta yang ikut di Beetle Battle ini.
Yuda. Dan selain Wheeltle Battle juga ternyata ada pegelaran yang diselenggarakan oleh Indonesian Off-Road Federation.
Atau Federasi Off-Road Indonesia yang ada di sebelah kanan saya atau di sebelah kiri layar Anda.
Ini sebuah kegiatan juga yang dilaksanakan bagi Anda para pecinta off-road.
IOF atau Federasi Off-Road Indonesia ini menciptakan
Sebuah trek pendek saja sebenarnya dipenuhi oleh tanah berlumpur.
Yang juga jika Anda ingin mencoba bagaimana sebenarnya melewati jalur off-road, Anda bisa mencobanya di sini.
Selain itu ada juga hiburan untuk keluarga.
Yakni satu mobil yang didatangkan dari Amerika yang bernama El Toro Loco.
Jadi ini adalah mobil besar setinggi 4 meter dengan roda yang begitu besar.
Tapi memang sayangnya ini hanya bisa disaksikan pukul 14.
Jadi kalau Anda sudah telat,
Pada hari Minggu ini, Anda bisa datang lagi di hari Sabtu ataupun minggu depan.
Karena masih akan ada IIMS 2018 hingga tanggal 29 April.
Baik, Angga, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Saya tertarik dengan VW Beetle tadi yang lama ya.
karena produksi pertama tahun seribu sembilan ratus tiga puluh delapan
Sudah lebih lama daripada umur ayah saya bahkan.
Selamat bertugas kembali, Angga.
Terima kasih untuk laporannya.